Meski laga kandang kontra PSS Sleman semakin dekat,
Hingga Kamis malam, Persib masih belum memiliki home base.
untuk menjamu tim berjuluk Super Elang Jawa tersebut.
Guna memastikan laga kandang dapat berlangsung di Kota Bandung,
Persib berencana mempersiapkan Stadion Siliwangi sebagai venue pertandingan.
Hal ini dilakukan menyusul tidak dapat digunakannya Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Sebagai home base Persib karena tengah direnovasi.
Untuk sarana latihan penyelenggaraan Piala Dunia U20.
Selagi mempersiapkan Stadion Siliwangi,
Komisaris PT Persib Bandung Umuh Muchtar berharap.
Pihak kepolisian tetap mempertimbangkan Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Sebagai alternatif venue saat kontra PSS Sleman nanti.
Lagi berusaha ya, tapi kalau untuk di GBLA masih sangat gelap ya.
Tapi mudah-mudahan bisa dipakai di sinilah ya.
Ini kan tidak ada masalah, ya.
Di Siliwangi mungkin tanpa penonton ya tidak ada masalah.
Daripada tidak bisa main dan kita dilempar lagi jauh ke mana gitu kan belum jelas ya.
Insya Allah mudah-mudahan ada dukungan lah dari Polres.
Dan ini GBLA ini kan untuk cadangan gitu kan.
Cadangan, ya saya yakin lah.
Kalau untuk Piala Dunia nggak akan kepake dan tidak akan dipakai saya.
Itu mudah-mudahan diberikan izin.
Ya, walaupun nanti dipakai, ya nanti kan kita punya tanggung jawab.